Pi, Mimi teh kasihan sama Teh Isah.
Dia kemarin cerita udah gak kerja lagi sama Bu Nurmala.
Bu Nur malah udah gak bikin rendang lagi di rumah.
Soalnya Bu Nurmala.
Tahun ini teh udah separuh jalan.
Kamu gak pengen apa punya pendamping beneran?
Saya teh pengen lihat kamu berumah tangga, Pur.
Lu kan tahu, gue lagi deketin Ani.
Saya mah tahu atuh, Pur.
Tapi Neng Aninya tahu apa enggak?
Muknya segede gaban.
Bukan segede gaban.
Lagian ini bukannya kopi.
Beh, mancing yuk.
Wah, Babe mah suka begitu ah.
Kan kita teh mancing hampir tiap hari.
Emang kenapa, Beh?
Anak sama mantu gue lagi ke Jawa.
Lah si Bobby cucu gua belum pulang.
Ya udah tuh, kalau begitu saya mau ke rumah Haji Murad aja.
Siapa tahu dia mau diajak mancing.
Selamat ya, Be.
Menjadi penjaga rumah.
Kalau ada maling tinggal gonggong aja.
Gak ada cewek lain.
Saya mah gak.
Dia mau fokus sama Neng Ani.
Bang, ojek, Bang.
Biar gue aja, Tis, yang bawa, Tis.
Pur, katanya mau fokus sama Neng Ani.

Itu cewek cakep siapa, Pur?
Aduh, jangan, Mbak.
Saya mah udah menikah.
Ye, abang GR aja.
Kalau saya minta tolong lagi ke depan.
Kalau saya sudah bawa pancingan, masa saya mau ngajak badminton?
Kalau lo mancing aja aja si Naim sana.
Jadi Pak Haji nggak mau mancing?

Kok udah pulang?
Pipi belum pulang, Mi.
Emang beda gitu.
Kalau pulang mah Pipi langsung istirahat, nggak balik ngojek lagi.
Nah, kalau mampir mah.
Laper ya Pipih teh?

Ji, tadi teh saya udah dari rumah Babeh, tapi dia juga nggak mau mancing.
Makanya saya datang ke sini.
Lu mancing sendiri aja, ngapa?
Mendingan saya pulang daripada mancing sendiri, Ji.
Di mana-mana mancing ikan, bukan mancing diri sendiri.
Ya udah Ji, saya pamit aja. Assalamualaikum.
Daripada lo pulang, ini temen gue.
ke rumah gb saya
Pi, Mimi teh kasihan sama Teh Isah.
Dia kemarin cerita udah gak kerja lagi sama Bu Nurmala.
Bu Nur malah udah gak bikin rendang lagi di rumah.
Soalnya Bu Nurmala mau bikin restoran Padang.
Kalau Bu Nur mau buka restoran Padang, kenapa Teh Isa nggak ikut kerja sama Bu Nur aja?
Tuh? Teh Isah teh belum tahu.
Kenapa Teh Isah belum tahu?
Mimi juga gak tahu atuh, Pi.
Waktu Teh Isah bilang belum tahu, Mimi juga nggak nanya.
Kok Teh Isah belum tahu?
Ineke.
Ji, kurang kenceng kali.
Neng Ineke, Citra.
Kita nggak ganggu kan?
Ih, apaan sih?
Ya enggak dong.
Yang punya nomor teleponnya si Naim.
Masa nggak punya nomor telepon gebetannya, Ji?
Mangge bonyok jatuh di talang.
Yuk kita pulang.
Kalian lagi libur ya?
Kita kalau nggak ada kerjaan dari agensi, di rumah aja.
Kalau aku udah di rumah selamanya.
Kamu udah gak kerja nih?
Ke rumah klien.
Tapi gajinya nggak seberapa.
Pasti mau nikah ya?
Ih, apaan sih?
Aku cari kerja dulu tahu.
Pipih ngojek dulu ya, Mi.
Teh Iyo mau pergi.
Cuma saya aja yang mau pergi mah.
Mau balik lagi ke pangkalan.
Kamu males makan.
aku mau makan
Bayar.
Teh Iyo, kira-kira saya bisa enggak kerja di tempat emak?
Kalau itu saya jawabnya nggak bisa main kira-kira.
Soalnya yang bisa jawab cuma emak.

kamu masih bisa main kira kira
kamu sih ya

terima kasih ya
Mau mancing apa udah mancing?
Tadinya mau, tapi nggak jadi, Pak Ji.
Nggak ada ikannya.
Nggak ada teman.
Kalau kata ABG sekarang mah, lu tuh cia.
Dah.
Iyo belum balik ya?
Mak, gasnya habis, Mak.
Masih banyak yang belum digoreng?
Jadi harus beli gas baru, betul?
Suruh beli gas.
Ya udah ntar abang beliin ya.
Bang mau beli gas?
Saya anterin dulu, Mbak.
Saya juga mau duit.